Diduga menjadi korban pengeroyokan geng motor, seorang pemuda ditemukan tewas di kawasan hutan pinus Desa Penanggal pada Rabu malam.
Isak tangis keluarga tak terbendung saat melihat jenazah korban sudah terbujur kaku di ruang jenazah rumah sakit.
Isak tangis keluarga Putra Sadewa, warga desa Karanganom Lumajang ini tak terbendung saat melihat jenazah korban terbujur kaku di Rumah Sakit Umum Dr. Haryoto Lumajang.
Putra menjadi korban pengeroyokan yang diduga dilakukan oleh kawanan geng motor di kawasan hutan pinus Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro pada Rabu malam.
Korban tewas setelah mengalami luka parah di bagian kepala karena sabetan benda tajam.
Ketemu sama perempuannya itu saya tanya.
Siapa Mang Nduk? Anu Pak, ambek koncoku, ndek endi mau? Ndek tani lapangan. Terus tak cari ke sini. Terus anaknya sudah kembletak di situ, sudah tergeletak di situ. Sudah meninggal dunia. Sudah. Polisi yang tiba di lokasi langsung
Melakukan olah TKP.
Polisi menemukan dua sandal jepit, sapu tangan, dan sebuah batu yang diduga digunakan pelaku untuk membunuh korban.
Diduga pembunuhan ya. Namun ketika kita sampai sini memang korban sudah dibawa ke rumah sakit dan informasinya memang meninggalnya di rumah sakit gitu ya.
Jadi upaya kita yang kita lakukan, kita sebar anggota untuk melakukan lidik, gitu ya, untuk melakukan lidik.
Sementara hingga saat ini.
Jenazah korban masih dalam proses visum rumah sakit untuk menunjang proses penyelidikan lebih lanjut.